Sejumlah warung kopi dan tempat bermain video game menjadi sasaran razia.
Petugas pengelola warung kopi dan video game sempat mengelabui petugas dengan mematikan
Lampu teras. Petugas menemukan belasan remaja sedang bermain video game pada malam hari.
Padahal pemerintah sudah memberlakukan pembatasan sosial berskala besar karena jumlah warga yang Bayar dhisik, aja mlayu, bayar dhisik.
Terpapar virus corona terus bertambah. Petugas berharap warga dapat bekerja sama dengan berdiam.
Di rumah untuk mencegah penyebaran virus corona. Apalagi di Ponorogo saat ini ada 3 warga yang
Dinyatakan positif terinfeksi virus corona dan 13 orang dinyatakan pasien dalam pengawasan. Itu
Sementara di Makassar, polisi mengejar para pemuda yang melarikan diri ke pemukiman dan melawan.
Petugas saat dibubarkan.
Di Jalan Duri, Makassar pada Senin dini hari tadi. Setelah dilakukan penyisiran, polisi menciduk
Seorang pemuda yang bersembunyi di rumah warga. Petugas pun menangkap sejumlah pemuda lain.
Pemuda yang ditangkap beserta sepeda motor yang dikendarai kemudian dibawa oleh anggota.
Kesatuan Sabara Polrestabes Makassar. Ketujuh pemuda ini diketahui melakukan aksi balap motor.
Liar dan melawan petugas saat diimbau agar membubarkan diri.
Sehat supaya ini menambahi kok enggak. Kita itu begitu menambahi.